Setelah berdiri hampir seabad, produsen jamu tradisional Indonesia Nyonya Meneer dinyatakan pailit.
Nyonya Meneer dianggap tak mampu berinovasi di tengah perubahan era permintaan konsumen.
Dari yang sebelumnya secara tradisional, kini menjadi lebih modern dan cepat.
Produsen jamu dengan slogan berdiri sejak tahun 1919 ini dinyatakan pailit.
Dalam persidangan putusan perkara permohonan pembatalan perdamaian.
Antara perusahaan dan kreditur di Pengadilan Negeri Semarang.
Perusahaan jamu legendaris ini digugat seorang kreditur asal Sukoharjo.
Karena terbukti tidak membayar hutang hingga miliaran rupiah.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional
Sekaligus Kepala Badan Perencanaan Pembangunan Nasional Bambang Brojonegoro.
Menilai Nyonya Meneer pailit karena ketidakmampuan perusahaan dalam mengembangkan manajemen.
Menghadapi perubahan era teknologi hingga gaya hidup.
Setelah dinyatakan pailit oleh Pengadilan Negeri Semarang, PT Nyonya Meneer mengajukan banding.
Wakil Ketua Umum Kadin Sarman Simanjorang menilai Nyonya Meneer masih menguasai 30 hingga 40%
Pangsa pasar jamu di Indonesia.
Setelah dinyatakan pailit oleh Pengadilan Negeri Semarang pada 3 Agustus lalu.
Pihak perusahaan produsen jamu legendaris Nyonya Meneer merasa kecewa.
Pihak Nyonya Meneer melalui tim legal akan melakukan banding untuk mempertahankan produk.
Jamu yang saat ini masih banyak permintaan.
Wakil Ketua Umum Kadin DKI Jakarta juga berharap perusahaan jamu legendaris ini bisa tumbuh kembali.
Melihat penjualan dan prospek industri jamu yang masih tumbuh subur,
Dan PT Nyonya Meneer masih mengisi 30 hingga 40% pangsa pasar jamu Indonesia.
Kepailitan ini bukan akhir dari segalanya, tapi ada penyelamat yang bisa masuk untuk menyelamatkan bisnis ini.
Cuma memang dari segi kepemilikan harus berganti karena udah pailit, harus diserahkan ya kepada pemilik baru.
Kemudian manajemennya manajemen baru yang akan memperbaiki perusahaan ini.